Jangan salah paham dulu dong. Gue datang ke markas lu karena gue mau ngundang lu ke acara.
Ulang tahun gua. Undang gua. Gua harus percaya. Sorry boy, gua nggak akan pernah.
Tangan gue di belakang.
Mungkin Boy nggak bisa berdiri.
Udah jadi orang tua yang baik buat Boy.
Boy, kamu tuh anak soleh banget.
Ganti jadi Soleh.
Boy itu bukan anaknya Soleh.
Ya maksud mama tuh bukan itu, Papa.
Gak nyampe deh.
Papahnya aja yang gak nyampe.
Siapa tuh? Mel, gak usah pakai acara kayak gitu, gak enak. Ya udah sih gak apa-apa, suka-suka gue.
Juga mau tahu siapa cewek yang kamu suka.
Emang si Boy tuh punya pacar, Pa?
Ya punya dong, makanya ntar kita tunggu.
Saya teh lagi bakar ikan buat kita semua.
Tapi udah selesai kan?
Bunyi apaan tuh?
Hati-hati, jangan injek-injek.
Woi, anak serigala.
Lu mau ke mana sih kalau udah gak usah.
Mereka nggak menghargai lo.
Yang lagi ulang tahun.
Mereka keterlaluan, tau.
Aduh, gak usah deh, kamu gak usah nyusul teman-teman kamu.
Gak usah, kamu tuh masih ulang tahun tahu.
Iya, Ma. Boy cuman bentaran doang kok, Ma.
Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Boy harus nemenin mereka, Ma. Kalau mereka kenapa-kenapa gimana?
Yaudah, yaudah. Tapi hati-hati ya.
Matiin dong itu apinya.
Matiin apinya jangan pakai tangan ya.
Pakai apaan, Gan?
Oh. Itu apaan sih? Ini kan serem ya.
Reva, lo kenapa sih pakai tolak cake-nya dari Boy? Kan sayang banget.
Bilang lagi bukan pacarnya.
Ya, tapi emang kenyataannya kan kalau gue bukan ceweknya Boy.
Nih, tapi kan tadi kata Meli, potongan kuenya untuk orang spesial.
Terus Boy kasihnya ke lo. Artinya dia nganggep lo tuh spesial.
Gini ya girls, gue tuh gak mau selalu jadi bumpernya Boy di depan mama dan papanya dia.
Cuma gara-gara dia gak mau di.
Jodohin sama cewek pilihan mamanya.
Oh, jadi selama ini tuh lo cuma bumpernya Boy.

ya tapi lo udah kodok sama ceweknya

ya tapi lo udah kodok sama ceweknya

Lu pikir gue bikin ulah? Lu ngapain?

Itu. Tapi kalau gue kasih tau.

Motor gue dicuri sama dia, mungkin Mondi marah banget sama gue nantinya.
Kenapa diem lo?
Lu jangan salah paham dulu dong.
Gue datang ke markas lo karena gue mau ngundang lo ke acara ulang tahun gue.
Gue harus percaya.
Sorry boy, gue gak akan pernah percaya kata-kata lo.
Lu emang pengen perang kan lu?
Emang pengen perangan lu.
Tangan gue di belakang.